Kamu kenapa, Bo?
Tikar kayak gitu.
Jenazah. Sini terus, jadi bisa.
Ya udah cepetan ngomong.
Ini kalian kenapa sih?
Kan saya sudah bilang.
Saya itu nggak mau lagi syuting.
Saya udah banyak duit.
Eh, kamu gak mau lagi syuting?
Kumaha sih? Ini kan buat kebaikan kamu loh.
Saya udah siap kok.
Ganti uang penalti mereka.
Cetakannya doang yang beda.
Maksudnya cetakan apa ya?
Yang satu berambut, yang satu botak.
Untung udah sampai rumah.
Kita lolos dari nenek gayung.
Kalian kenapa berdua?
Kenapa aku teriak-teriak?
Barusan ada nenek gayung.
Rafa, kamu tuh jangan percaya sama yang gitu-gituan.
Ali juga lihat, Mi.
Yaudah diam sini.
Mami yang ngecek.
Gak ada apa-apa kok di sini.
Cuma ada minyak goreng doang sama air panas.
Beneran, Mi, tadi ada nenek gayung.
Iya, Rafa juga lihat sendiri.
Kalau Rafa lihat sendiri, Ale lihat sendiri.
Berarti barengan liatnya, jadi berdua, nggak sendirian.
Enggak kok. Aku lihatnya berdua.
Udah, kalian jangan ngada-ngada.
Ini semua pasti gara-gara si Edwin deh.

Ali sama Rafa masuk kamar, ganti baju, terus cuci muka, habis itu makan.
Ayo cepet, cepet, cepet, udah jangan banyak alasan ah.
Jangan-jangan nenek gayung itu masih penasaran.
Iya, penasaran. Kan dia belum berhasil mandiin suaminya yang meninggal itu.
Kan mitosnya begitu.
Oh, mungkin karena itu kali.
Nenek gayung itu mau mandiin setiap orang yang ketemu sama dia.
Tapi Rafa takut. Rafa mau dimanin sama nenek gayung.
Rafa nggak mau mati. Rafa kan masih hidup.
Ada Nek Gayung.
rafa kan masih hidup
Serem nenek ya, ayo.
rafa kan masih hidup
Aku
seram nenek gayung
Nenek itu kenapa?
Kita samperin yuk, kasihan dia.
Nenek kenapa nangis?
Nenek sekarang benar-benar sendirian.
Suami nenek baru aja meninggal.
Anak nenek ke mana?
Nenek nggak punya siapa-siapa lagi.
Tetangga pun nggak ada yang peduli sama nenek.
Untuk memandikan jenazah suami.
Kamu kenapa bawa tikar kayak gitu?
Hah? Buat mandiin jenazah.
Ini serius saya harus mandiin jenazah?
Kalian semua ini bercanda kan?
Mau uji nyali kayak yang di TV-TV itu sama saya?
Gak usah pakai seperti itu.
Kayak orang kurang kerjaan aja.
Ini beneran Mas Edwin.
Nenek yang punya rumah ini suaminya meninggal.
Dan tidak ada yang mandiin jenazahnya.
Bukan muhrim kalau harus mandiin jenazah cowok.
Denger ya, Teh.
Saya itu memang bintang film horor yang lumayan dikenal.
Badan aja kotak kayak meja karambol gitu aja sieun.
Kamu harus mandiin dia.
Ya cuman kamu yang cowok.
kan bisa cari yang lain
Lain.
Ada siapa-siapa di sini, Win.
Ngan maneh wungkul.
Mandiin si kakek atau dimandiin nenek gayung?
Ada nggak sih pilihan yang lain?
Saya kasih pilihan terakhir.
Mandiin anak gajah.
Salah mandiin ditiban.
Saya mandi jenazah aja.
Nah gitu dong.
Wah, kan berani.
Wah, berani dia.
Tunggu dong, Teh.
Ini namanya persiapan hati.
Persiapan tuh besek.
votasi persiapan tidak ada